Informasi berikutnya, rancangan peraturan daerah terkait reklamasi tidak ikut dicantumkan dalam poin-poin pembahasan RPJMD DKI Jakarta tahun 2018.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengaku Raperda Reklamasi bukan bagian dari rencana kepemimpinannya.
Dalam kampanye politiknya saat Pilkada DKI Jakarta, Anies sempat menyinggung akan menghentikan proyek reklamasi.
Dalam RPJMD tahun 2018 yang baru disahkan menjadi peraturan daerah, Raperda Reklamasi tidak menjadi fokus pemerintahannya.
Anies mengatakan tanah reklamasi nantinya akan dimanfaatkan untuk kepentingan publik.
RPJMD kan menjelaskan apa yang akan kita kerjakan.
Jadi dari situ Anda bisa lihat jelas bahwa yang akan kita kerjakan tidak menyebutkan soal reklamasi.
Artinya memang itu bukan bagian dari rencana kita dan sesuai dengan janji kita.
Kita akan
Ngelola tempat yang sudah terlanjur jadi untuk semaksimal mungkin bagi kepentingan publik.
Dan tentu harus ada pembahasan, tapi sebelum kita sampai ke Raperda.
Nanti ada pembentukan institusi-institusi yang memang diamanatkan oleh Perpres dan oleh Perda Reklamasi.